Kini kita ke sepak bola dalam negeri.
Juara Liga 1 Indonesia 2018, Persija Jakarta dipastikan tidak akan mendapat hadiah berupa uang tunai.
Hal tersebut disampaikan langsung oleh Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru, Tigor Shalom Boboy.
Dilansir cnnindonesia.com, Tigor menjelaskan keputusan tidak ada hadiah berupa uang.
Sudah menjadi keputusan bersama yang dibuat berdasarkan hasil rapat umum pemegang saham.
Yang berlangsung sebelum Liga 1 2018 bergulir.
Tigor menyebut saat itu klub yang menjadi bagian dari anggota RUPS menyetujui keputusan tersebut.
Keputusan lain dari RUPS 2018 adalah tidak adanya pembagian share ranking dan rating televisi kepada klub-klub Liga 1.